Bendungan Jatiluhur yang berada di Purwakarta dipastikan dalam kondisi aman meski sempat diguncang gempa 5,6 magnitudo.
Jenis konstruksi tanah uruk membuat bendungan yang kini sudah berumur hampir 50 tahun disebut sangat baik hingga mampu menghadapi gempa yang lebih dahsyat.
Guncangan akibat gempa Cianjur pada Senin kemarin juga dirasakan cukup kencang di sekitar wilayah Danau Jatiluhur, Purwakarta.
Tak terkecuali di Bendungan Insinyur Haji Juanda atau Objek Vital Nasional Bendungan Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat yang berjarak 51 km dari pusat gempa.
Meski demikian, pihak pengelola Bendungan Jatiluhur yakni Perum Jasa Tirta 2 atau PJT 2 menyatakan konstruksi bendungan masih aman.
Tidak ada dampak atau kerusakan.
Kepastian itu diketahui setelah pihak PJT 2 melakukan pengecekan secara visual maupun instrumen di tubuh bendungan.
Selain itu, Bendungan Jatiluhur dengan model.
Urugan memiliki kelebihan konstruksi fleksibel yang mampu menahan guncangan lebih besar.
Dengan adanya gempa di Cianjur sebesar 5,6 skala Richter ya, itu sudah kita pantau dampaknya.
Untuk mengetahui terdampak atau tidak, tentunya ada standar operation procedure yang kita miliki.
Yang pertama adalah melihat secara visual.
Dan yang kedua adalah melihat secara bacaan yang ada pada instrumen.
Tubuh pendengar.
Alhamdulillah dari seluruh pemantauan yang kita lakukan, baik itu secara visual maupun secara pembacaan instrumen.
Tidak ada dampak secara teknis yang dapat mempengaruhi atau membahayakan bendungan Insinyur Haji Juanda.
Bendungan Jatiluhur yang diresmikan pada tahun 1962 merupakan objek vital nasional.
Dirancang untuk usia konstruksi antara 100 hingga 150 tahun.
Sehingga dalam operasional maupun pemeliharaan.
Dilakukan dengan ketat dan mengikuti standar nasional.
Namun, ada kondisi yang dikhawatirkan akan merusak kondisi bendungan.
Yakni gempa yang menyebabkan tinggi muka air melebihi batas maksimal atau melebihi tubuh bendungan.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.